Inilah kondisi pemukiman penduduk di Kaliadem, Muara Angke, Jakarta Utara pada Rabu malam yang terendam air pasang setinggi sekitar 40 cm.
Air yang membanjiri kawasan ini membuat perabot warga terendam.
Akibatnya warga mengevakuasi barang-barangnya ke tempat yang lebih tinggi.
Bahkan sejumlah warga mengungsi ke tempat tinggal kerabat.
Air pasang terjadi sesaat setelah adanya fenomena gerhana bulan total atau super blood moon.
Diketahui super blood moon mempengaruhi ketinggian air laut.
Sebab posisi bulan, matahari, dan bumi yang sejajar akan membuat gaya tarik terhadap air laut lebih tinggi sehingga terjadi rob.
Ini mau ke mana nih? Mau ke rumah susun. Itu Ngungsi? Mau ngungsi. Ya. Emang rumahnya kenapa? Kontrakannya banjir masuk ke dalam. Oh. Terus tinggi mana, Bu, tadi? Udah segini lah. Udah ada berapa senti, Bu, kira-kira? Berapa senti ya, pokoknya semata kaki lah, hampir mau tinggi lagi, itu juga mau masuk lagi.
Kerendam, tapi alhamdulillah diselamatin duluan. Oh, gitu. Diganti.
Gantungin ke atas. Oh, gitu. Siap. Makasih ya, Bu. Iya.
Tadi nggak sempat siap-siap.
Air udah gede banget.
Boro-boro tuh tahun saya kan punya bayi.
Jadinya nggak bisa bebenah.
Udah capek duluan soalnya bayinya kan nangis tadi.
Pokoknya udah gede banget air pasang.
Udah banjir begini.
Ngerendam perabotan rumah tangga, Bu?
Wah, kerendam tuh.
semua banyak tuh dikeluarin
Keluarin. TV tuh lihat di sebelah dah.
Udah kayak tahu, udah nggak bisa kebawa tuh semua, udah habis.
Sebelumnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengimbau warga yang tinggal di pesisir Jakarta.
Agar mewaspadai banjirop akibat terjadinya fenomena gerhana bulan atau super blood moon.
Gelombang tinggi di Pantai Minajaya, Kecamatan Surade, Sukabumi, Jawa Barat.
Mengakibatkan perahu nelayan terbalik saat mesin mati dan akan kembali ke tepian.
Perahu yang ditumpangi dua nelayan ini pun terbalik dan menghempaskan mereka.
Satu nelayan dapat diselamatkan, sedangkan satu nelayan lain masih dalam pencarian.
Tim Liputan CNN Indonesia.